Halo Citra. Mau dijemput sekarang?
Iya, siap, siap, siap.
Pelan-pelan pur makannya.
Tuh masih sisa.
Bubur kacang hijau dong.
Pakai santan kagak?
Oke, tunggu ya.
Kok udah rapi?
Mau ngantar bapak sama ibu ke bandara.
Bukannya kemarin baru sampai.
Kok udah pulang lagi?
Iya, ada urusan di rumah.
Pur, gua denger-dengar kemarin lo nyari motor ya?
Motor bebek punya saudara gue.
Yah, kencing gue tuh mau jual motor.
Telat lu, Bang, orang gue udah beli.
Halo Ani, jemput sekarang.
Kagak jadi makan.
Jadi bang, ini tinggal sini dulu.
Gue mau narik dulu.
Tapi ini bagaimana?
Udah di sini dulu.
Gue sebentar doang.
Ini Mas Pur.
Belum ada kembaliannya.
Ya udah, gak apa-apa.
Nanti sore aja kembaliannya.
Mendingan kamu aja yang ntar sore bayarnya.
Sekalian gue anterin pulang.
Iya, mending Mas Pur aja pegang uangnya.
Biar nanti sore aku nggak usah bayar lagi.
Pak, entis titip salam aja ya.
Maaf gitu nggak bisa datang.
Nggak apa-apa atuh, Tis.
Beneran Bapak teh nggak mau diantar ke kondangan?
Ulu ulu nggak usah yo.
Kalau cuma bolak.
Kalau cuma buat bapak sendiri kan.
Ongkosnya juga jadi sedikit.
Tuh. Eh, kalau bolak-balik teh.
Ongkosnya berapa ya Bapak teh?
Nih, nanti antar ke terminal sekarang ya.
Ya, nanti kalau Bapak sudah pamit.
Sama Haji Murod sama Mbak Be ya.
Berangkat. Berangkat atuh.
Ojak beliin bubur kacang hijau.

Emak jadi kagak masakin nasi goreng buat elo.
Jadi banyak tuh makanannya.
Enak aja.
Masa mak kagak disisain?
Mau dijemput sekarang?
Siap. Pelan-pelan Pur makannya.
Tuh masih sisa.
Mana udah enggak ah.
Belum bayar lo.
Habisin dulu nih buburnya.
Emang kata si dokter.
Tati kapan boleh pulang?
Kalau nggak sehari dua hari lagi, Mak.
Berapa tuh bayarnya ya?
Kagak tahu, Mak.
Ojak belum nanya.
Ntar mak aja yang nanya.
Kagak usah.
ntar ojak aja nanya
Emak aja yang bayar.
Mak masih ada duit tabungan kok.
Kagak usah, Mak.
Emang lu punya duit?
Kalau aku sih.
Lebih suka Husen.
Dari keluarga miskin.
Dan merupakan anak adopsi.
Tapi bisa jadi pengusaha.
Jarang laki-laki kayak gitu.
Bisa nggak ya?
Aku jadi pacar Hussein.
Kayaknya susah deh.
Saingan kamu banyak.
Yang suka sama dia.
Citra.
Kamu sama
Inneke.
soalnya yang penting
Nggak mau langsung ke rumah sakit?
Kagak dah, mak capek.
Lo minta tolong sama si Iyoh deh buat nemenin Tati di rumah sakit.
Kagak usah, Mak, biar ojak aja.
Jangan, lu ngojek aja sono.
Tis, Pak Haji mah biasa, suka pantun.
Si Lulu naik andong. Kalau kagak ada lo, mancingnya kagak rame dong.
Lele Ji, saya kan cuma mau ke kondangan, nanti juga balik lagi atuh.
Oh.
Gua kira kagak balik lagi. Bener loh.
Nah, ini ada manajer marketing.
Bisa, kan dulu ayah pernah ngerjain proyek marketing.
Habis nggak nemu yang lain.
Bun Bun nemu lowongan lain gak?
Nggak ada. Ini halaman iklan.
Mas Pur kenapa? Belum sarapan ya?
Kok kelihatan lesu?
Lagi ada pikiran.
Citra jalan dulu ya.
Mau nganter bapak ke terminal.
Iya, cuma mau kondangan, Mas Ojak.
Tis, gue boleh minta tolong gak?
Sio mau kagak ya temenin si Tati cuma sampai sore doang?
Bun Bun, doain Ai Ai ya.
Iya, moga-moga kali ini Ai diterima kerja.
Ai Ai doain Bun Bun juga.
Biar pesanan rendangnya Bu Nurmala makin banyak.
Maaf ya jadi ngerepotin.
Gak apa-apa tuh, namanya juga tetangga harus saling bantu.
Tadinya saya yang mau nemenin Tati, tapi mas suruh saya ngojek.
Bener kata emak, Bang Ojak ngojek aja.
Mas Sopian, apa kabar?
Eh, Bang Harun.
Eh, ada kerjaan?
Tuh, kan saya bilang juga apa? Harus sabar. Yang namanya usaha itu ada pasang, ada surut.
Kalau kerjaan memang ada, Pak.
Tapi belum tentu buat saya.
Soalnya saya baru mau melamar.